Baik di Kementerian Perempuan dan Anak, dan kemudian di kepolisian sudah.
Biasanya berusia sekitar 25 hingga 36 tahun, adalah penyebab tren ini.
Yaitu adalah pendidikan gitu. Mantap.
Everyone loves a pavlova. We've got a strawberry gum pavlova. The cream is infused.
Tapi kalau sampai dengan pasar turunan harus dijual 10.900.
Tapi memang kita yang mewakili tim ya optimis lah akan debat besok cawapres kita yang mewakili.